Inilah proses evakuasi korban kecelakaan beruntun di ruas jalan tol Cipularang
Kilometer 90, tepatnya di Kecamatan Sukatani, Purwakarta, Jawa Barat, Sabtu petang.
Petugas patroli Jalan Raya PJR Tol Cipularang sempat kesulitan mengevakuasi korban karena badan
Korban terjepit bagian kendaraan. Petugas pun harus memotong bagian pickup. Evakuasi memakan
Waktu sekitar 1 jam. Kecelakaan terjadi ketika pickup melaju kencang dari arah Bandung menuju
Jakarta. Diduga kurang antisipasi, sopir pickup menabrak truk yang ada di depannya hingga ringsek.
Kemudian dari arah belakang datang minibus dan menabrak pickup. Akibat kecelakaan itu, sopir dan
Satu penumpang di dalam pickup tewas di lokasi kejadian karena luka parah di bagian kepala.
Korban tewas dibawa ke Rumah Sakit Abdul Rajak, Purwakarta. Dari pengendara pickup mengarah ke
Arah Jakarta dengan menggunakan bahu jalan, kecepatan tinggi, tidak bisa mengantisipasi di depannya ada.
Truk akhirnya menabrak truk dan datang kendaraan Mobilio langsung menabrak. Petugas kemudian menderek
Bangkai pickup dan membawa tiga kendaraan itu ke Pool Derek di Jatiluhur. Kasus
Kecelakaan ini ditangani unit Laka Lantas Polres Purwakarta. Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.